Dan saat ini kita sudah bergabung bersama dengan Anissa Adriani, salah satu WNI yang saat ini berada di Bangkok.
Menciptakan inovasi berupa home incubator atau inkubator rumahan.